Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Api ini terus mengepungku.

Tidak perlu mengkhawatirkanku.
Aku akan menghadapi Kiawi.

Aku bisa kasih satu asal kau.
Hanya sebagai cunguk.
Aku jadi penasaran.
Dengan nama besarmu.
Hanya isapan jempol belaka.
Itu baru apinya.
Lagi kau akan merasakan.
Yang lebih dahsyat.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rai, sebaiknya.
Kau tolong Rai Kian Santang.
Hei!
kau mau kemana
Aku
Aku
Aku
kau mau kemana
Astagfirullahaladzim.
Aku

Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Api ini terus mengepungku.

Paman Guru, aku ingat suatu hari Paman Guru pernah menyampaikan nasihat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.